Kontak Center Bank Indonesia Bicara 135.
Tak hentinya mengembangkan model pelayanan.
Untuk semakin mendekatkan diri kepada masyarakat.
Hingga saat ini berbagai prestasi telah diukir Bicara 130.
Tak hanya di kelas nasional, bahkan internasional.
Hal ini rupanya mengundang perhatian praktisi contact center asal Hong Kong dan China.
Untuk melihat secara langsung proses pelayanan di Contact Center Bicara 1.
Kedatangan para praktisi contact center yang tergabung.
Disambut hangat oleh Direktur Departemen Komunikasi Arbona Hutabarat.
Selain praktisi contact center Hong Kong,
Dalam lawatan itu turut hadir Asosiasi Contact Center Indonesia.
Menurut Ketua Asosiasi Contact Center Indonesia Andi Anugrah,
Mendirikan contact center di sebuah lembaga memiliki potensi.
Dan tentunya tantangan tersendiri.
Terlebih saat ini, perkembangan zaman semakin menuntut kecepatan dan akurasi.
Indonesia mempunyai talent yang cukup bagus.
Memiliki dinamika untuk memotivasi employee untuk bekerja.
Saya kira itu adalah hal yang positif yang
Patut dicontoh oleh negara yang lain.
And as far as I know,
So many, many of the business now.
I like to take the contact center as a channel for customer service.
So in terms of this, the challenges will
Be how to shift the traditionally contact through phone.
Channel approach will
Will be picking up quite fast and.
Particularly in country.
Very fast in terms of all.
All sorts of aspects.
Berawal dari tekad untuk menciptakan keterbukaan.
Kontak Center Bank Indonesia Bicara 132.
Perlahan mulai berkontribusi dalam pengembangan contact center di dunia.
We cannot imagine the
Contact center that serve the
Entire population of Indonesia.
Bank was so small. That is so effective.
The contact center in Jakarta.
And I learned a lot from this.
First of all, I learned the culture and the
Some such as like you have lots of social media launch to the public.
So we lack of some this social media. So I think.
This is a learning point for us, for me to bring to the
I think you're very personality. You're very big smile.
And for the contact center, I think this is necessary to every staff because
If you are very passionate to your job, you will be good at your job.
Kepala Divisi Layanan Informasi Publik dan Komunikasi Digital Bank Indonesia.
Mengaku terkejut sekaligus senang atas antusiasme peserta benchmarking dari negara tetangga tersebut.
Ia tak menyangka kontak senter Bank Indonesia yang jumlah personilnya terbatas ini.
Mampu menarik perhatian praktisi kontak center dari mancanegara.
Ia pun membagikan tips Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Di balik kesuksesan Bicara 131 dalam melayani permintaan informasi masyarakat.
Libatkan mereka di setiap kali acara. Kuncinya cuma itu.
Jadi mereka jadi semacam kayak speaker, jadi speaker mau nggak mau kan mereka harus belajar.
Mereka happy, mereka juga banyak pertanyaan.
Khususnya gimana engagementnya dengan contact center.
Gimana menjadi agent yang Superman.
Dia harus tahu dari semua ketentuan yang dikeluarkan oleh kita.
Terus kita jelaskan bahwa kita juga selektif milih mereka.
Terus kita juga mengadakan yang refreshment yang secara reguler.
Mereka juga antusias sekali untuk bertanya yang lain, termasuk di medsos juga.